Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta melakukan rapat pleno untuk membahas rekapitulasi daftar pemilih tetap tingkat provinsi pada pemilihan kepala daerah DKI putaran kedua di Hotel Bidakara, Kamis malam.
Penghitungan suara akhir ini merupakan penyempurnaan daftar pemilih tetap pada Pilkada DKI putaran pertama.
Panitia pemungutan suara menerima pengajuan warga yang namanya tidak tercantum pada putaran pertama selama sebulan sejak 6 Maret hingga 6 April. Selama pemutakhiran data, KPU juga menerima masukan dari berbagai elemen, baik masyarakat maupun tim pasangan calon.
Ada penambahan jumlah pemilih tetap, terutama pemilih pemula. Kita mendapatkan angka dari hasil penetapan DPT di tingkat kabupaten kota pada tanggal 4 April yang lalu, jumlahnya 7.218.254 yang tersebar di 3.
Tim pasangan calon nomor urut 3, Anies Sandi, menolak penetapan daftar pemilih tetap.
Alasannya ada ketidakcocokan antara hasil penghitungan tim mereka dengan KPU.
Ada sekitar 150 ribu daftar pemilih tetap invalid.
Di tingkat kabupaten dan kota.
Selain itu, tim Anies Sandi menemukan surat keterangan palsu yang sebenarnya hanya boleh dikeluarkan untuk pemilih yang namanya tidak tercantum di tempat pemungutan suara.
Yang mengejutkan saya tadi malam mendengar ada penambahan TPS di timur sebanyak.
Temuan suket ada indikasi kuat pemalsuan suket sejumlah 500, awalnya.
430 ya. Sudah sampaikan ini masih dalam perkembangan.
Saya perkirakan mencapai 500.
Meski ditolak oleh tim pasangan calon nomor urut 3, Komisi Pemilihan Umum tetap melakukan rekapitulasi daftar pemilih tetap pada pemilihan kepala daerah DKI Jakarta. Pasangan calon nomor 2 dan para anggota serta sekretaris untuk melakukan rekapitulasi putaran.
Alasannya, penetapan sudah dilakukan di tingkat kabupaten dan kota serta sudah disetujui.

Juga tidak akan mengubah jumlah daftar pemilih tetap yang telah diputuskan.
Alternatifnya akan dilakukan penelusuran DPT yang diduga salah tersebut.
Ya, tadi tim Paslon 3 menyampaikan yang mereka sebut sebagai pemilih invalid ya.
Mereka sudah sampaikan datanya ke KPU Provinsi DKI dan memang kebanyakan itu pemilih yang dinyatakan valid itu terkait dengan kode yang terkait NKK dan juga NIK.
Misalnya karena itu tadi mereka minta agar itu ditelusuri dan tadi.
Disepakati bahwa besok kita akan lakukan penelusuran kembali dengan melibatkan Dukcapil, Bawaslu, dan juga kedua tim pasangan calon.
DPT Pilkada DKI Jakarta putaran kedua bertambah 109.000 pemilih dibandingkan dengan pemilihan putaran pertama pada Februari lalu.
Jumlah TPS juga mengalami penambahan sebanyak 11 TPS.
Data pemilih tetap pemilu putaran kedua berjumlah 7.218.254 pemilih yang tersebar di 13.034 TPS. DPTB. Pemilih baru. Pemilih-pemilih baru ini adalah pemilih-pemilih yang mendaftar di dalam daftar pemilih tetap putaran pertama.
Abdul Rojak, CNN Indonesia. Pertambahannya 156 ribuan.